Jemaah Tarekat Naksabandia di Padang, Sumatera Barat.
Sudah merayakan Idul Adha 1439 Hijriah hari ini.
Senin pagi, para pengikut aliran Naksabandia.
Sudah melaksanakan sholat Id yang akan dilanjutkan.
Dengan pemotongan hewan kurban.
Takbir, tahlil, dan tahmid berkumandang dari Surau Baru.
Yang terletak di Kelurahan Pasar Baru.
Kecamatan Pauh, Kota Padang, Senin pagi.
Takbir ini bagian dari perayaan Idul Adha 1439 Hijriah.
Mereka yang berhari raya lebih awal adalah.
Jemaah Tarekat Naksabandiah.
Usai takbiran dilanjutkan dengan pelaksanaan sholat Id.
Dan khotbah yang disampaikan imam dalam bahasa Arab.
Tempat ibadah ini merupakan salah satu pusat kegiatan.
Jemaah Tarekat Naksabandiah.
Penetapan Hari Raya Idul Adha yang lebih awal dari pemerintah itu.
Dilakukan berdasarkan kalender tarekat.
Yang dikenal sebagai hisab munjid.
Berdasarkan penanggalan tersebut,
Zulhijjah atau Hari Raya Idul Adha.
Jatuh pada Senin 20 Agustus 2022.
Menurut hari puasa.
Baik, Rekan Angkasa Wandi puasa hari Senin kemarin.
Dan pasalnya nanti hari.
Jumat tahun 19. Ini dihitungnya berdasarkan hitungan bulan.
Ya, hari ini menentukan hari puasa.
Naksabandiah selalu menetapkan hari besar Islam.
Terutama hari raya.
Lebih awal 2 hari dari jadwal pemerintah.
Ajaran tarekat Naqsyabandiyah dibawa Maulana.
Sheikh Muhammad Taib bin Ismail.
Atau Angku Surau Baru.
Aliran ini diyakini berasal dari Mekah.
Yang dikembangkan sahabat Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq.
Para pengikut Naksabandiah umumnya berusia di atas 40 tahun.
Di Kota Padang ada 50 surau dan Masjid Naksabandiah.
Dengan jamaah lebih dari 1.500 orang.
Sementara di Sumatera Barat,
Pengikut aliran ini diperkirakan mencapai 5.000 orang.
John Nedi Kambang, Padang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali setelah jeda berikut ini.